Dikira aku mau mati ya, dititip sama Tuhan. Hah, mati? Imlek mah. Loh, loh, loh, enggak. Maksudnya aku
Selalu doain kamu supaya kamu selalu dilindungi sama Tuhan, dijagain sama Tuhan.
Dulu lo selalu jadi orang yang ngecewain gue, Mike. Tapi kenapa sekarang lo tiba-tiba
Datang lagi dan bersikap seperti pahlawan. Tolong kasih tahu gue sekarang harus kayak gimana.
El, beneran deh, Ibu gak apa-apa, paling cuma lecet-lecet. Kamu tuh lebay banget sih. Lebay gimana sih?
Ibu emang salah kalau El khawatir. Datang-datang pincang kayak gitu gimana sih, Bu? Ah.
Apa tuh? Cuma lecet doang. Enggak. Ibu jujur sama El. Ini ulah mamanya Arin kan?
Dari mana aja kamu?
Tumben, Papa peduli sama aku.
Oh, aku kira Papa lebih mengkhawatirkan bisnis Papa daripada aku.
Kamu jangan ngomong begitu dong. Kamu itu anak papa. Papa akan selalu ada buat kamu, Al.
Kalau gitu, Pa, kenapa Papa nggak mau narik saham Papa di kafenya Tante Preti?
Papa tahu kamu lagi marah sama Tante Preti. Tapi biar bagaimanapun juga, Al.
Dia itu masih keluarga kita. Dan Tante Preti paling sayang sama kamu loh setelah mama kamu.
Pa, aku udah gak mau bahas itu lagi, Pa.
Tante Preti sekarang udah mirip banget sama Mama. Lebih mentingin bisnis daripada aku.
Kamu suka sama dia.
Ini diminum dulu airnya.
Makasih ya, sayang.
Ibu kalau ada apa-apa jangan sembunyi-sembunyi ya, Bu, kasih tau El.
Iya El, ibu beneran gak apa-apa kok.
Ibu aja datang tadi kayak gimana?
Pincang jalannya, luka tuh sampai darah, bajunya kotor kayak gitu.
Beneran. Enggak, ini pasti ulah Mama Melda kan?
El, beneran ibu gak apa-apa.
Gak apa-apa gimana sih, Bu?
El tuh khawatir.
El, beneran ibu itu gak apa-apa.
Kalau ibu bilang gak apa-apa ya berarti ibu gak apa-apa.
El, ibu cuma gak mau kamu berurusan sama Bu Melda.
Gak mungkin, El Ibu bisa ngatasin sendiri.
Kenapa? Kamu meragukan ibu?
Enggak gitu maksud El.
Cuman ibu tahu sendiri kan, mereka berdua itu, ibu dan anak itu 11-12, Bu.
Mereka tuh jahat banget orangnya.
Dan El gak mau hal kayak gini tuh kejadian lagi.
El, udah deh, kamu tuh mendingan gak usah mikirin apa apa.
Gimana cara gak mikirin, Bu?
Enggak, kamu gak salah. Cuma tadi itu cuman.
Ibu disuruh nunggu, udah cuma itu aja.
Udah, ibu mau bersih-bersih dulu ya.
Jalan aja kayak gitu coba.
Kasian ibu sampai sekarang harus berjuang seberat ini untuk aku.
Aku tahu pasti ibu bilang gak apa-apa cuma untuk nenangin aku aja.
Padahal ibu lagi kesusahan ngadepin maminya Arin.
Aku mau bantuin ibu nyelesain masalahnya, tapi gimana caranya?
Kamu nggak perlu bayar ganti rugi ke saya.
Kontrak terus berjalan meskipun posisi kamu udah digantikan sama orang lain.
Saya bener-bener gak ngerti maksudnya madam gimana ya.
Selamat malam semuanya, apa kabar kalian semuanya?
Oke, semoga kalian bisa terhibur.
Dengan satu lagu romantis.
Ciptaan saya sendiri.
Harusnya lo gak perlu ngelakuin semua ini, Mike.

Thank you.
Neng, Neng, Neng, tunggu, tunggu.
Neng, jangan marah dong, Neng.
Ya berkurang dikit sih, dikit doang.
Ini kamu ngambek sama aku gara-gara aku ngumpul sama teman-teman aku yang kemarin itu?
Gak gitu, Mike. Cuman kan aku udah selalu bilang kalau punya temen tuh dipilih-pilih, jangan semua kamu temenin.
Masa teman sama anak-anak geng kayak gitu yang bawa ke negatif?
Ntar berantem terus yang ada, aku gak mau.
Loh sayang, aku tuh gak berantem.
Yang kemarin itu aku cuma selesaiin masalah dengan cara laki-laki.
Sama aja, aku gak mau.
Aku gak mau kamu kenapa-napa.
Aku janji gak akan bikin kamu khawatir terus.
Aku tuh udah nyiapin sesuatu buat kamu.
Michi, kenapa gak Mimi?
Kok aku disamain sama tikus?
Kamu tuh kan mirip boneka.
Tuh, lihat tuh. Kamu kan lucu banget kayak boneka tikus.
Si Mimi ini yang akan nemenin kamu.
Emang kamu gak bakal nemenin aku lagi?
Cuman kan aku nggak bisa ada di samping kamu 24 jam.
Jadi selain aku titipin kamu sama Tuhan.
Aku juga nitipin Michi untuk jagain kamu.
Dikira aku mau mati ya dititip sama Tuhan.
Mike mah.
Aku selalu doain kamu.
Supaya kamu selalu dilindungi sama Tuhan.
Dijagain sama.
Tuhan.
aku beli kamu
Dulu lo selalu jadi orang yang ngecewain gue, Mike.
Tapi kenapa sekarang lo tiba-tiba datang lagi?
Dan bersikap seperti pahlawan.
Tolong kasih tau gue sekarang harus kayak gimana.